Kalau lu bantuin gue, jasa lo akan semakin levelnya tuh semakin naik, semakin tinggi.
Buat Michelle ini berguna dan lebih berguna lagi buat nama baik sekolah ini.
Tadi tiba-tiba ngomong kau nama baik sekolah maksudnya apa?
Waduh, ya ampun.
Kayaknya sedikit lagi ada peperangan nih.
Ih, ale lihat gerbang sana itu.
Pagi dengan sarapan.
Jangan cuma dengan senyuman.
Kalau cuma dengan senyuman tanpa sarapan, ntar lapar.
Kalau belum sarapan gimana dong, Pak?
Ya sarapan sana ke kantin gitu aja repot.
Anterin dong saya kantin, gak usah jaga pagar aja udah.
Nanti nggak ada yang tutup gerbang.
Udah, tenang, calm down.
Situasinya gak enak banget nih.
Mendingan gue pergi daripada gue harus gabung sama mereka.
Saya tahu saat ini kamu senang banget karena kamu merasa kamu telah mengalahkan anak saya.
Tapi kamu salah. Kamu masih belum menang.
Karena mulai hari ini, urusan kamu dengan saya baru dimulai.
Kamu ingat kan omongan saya sebelumnya?
Saya tidak pernah membiarkan orang yang telah menyakiti hati anak saya tenang hidupnya.
Udah tiba-tiba datang. Terus sekarang?
Mami, Mami liat sendiri kan Rifki kayak apa.
Nyebelin banget sih itu Rifki sama Michelle.
Pokoknya Mami harus segera hubungin Om Roy biar Om Roy itu kasih pelajaran buat Rifki.
Kamu tenang, baby.
Mami akan pastikan Om Roy menepati janjinya untuk membuat Rifki balik lagi sama kamu.
Lo bisa gak sih gak usah narik-narik.
Gak ada yang penting-pentingnya sama lo.
Kerupuk kulit, jangan kayak gitu dong.
Gue gak bisa bayangin nih kalau hari-hari gue harus jalanin itu tanpa.
Gue gak bisa dengerin suara lo.
Gue gak bisa bayangin itu karena pasti hidup gue jadi hancur banget.
Gue akan galau terus sepanjang masa hidup gue.
Please jangan kayak gitu dong.
Kecap bisa gak sih semenit?
Lu kebiasaan sih kalau diajak ngobrol tuh bercanda mulu.
Gak pernah serius.
Dan gue juga serius soal ini tawaran dari GTV buat lo.
Karena menurut gue gini.
Kalau lu ambil tawaran ini, itu akan bagus buat masa depan lu.
Gue kan kepengen masa depan lu itu cerah, bersinar cerah, indah.
Lo tuh berbakat.
Lo punya bakat yang bagus dan lo tuh harusnya bangga.
Karena lo harusnya bangga karena bakat lo didukung sama kesempatan yang bagus.
Daripada lu tuh harus banting tulang.
Capek-capean kerja di kafe.
Apalagi owner cafe yang aneh banget kelak. Udah, stop, stop, stop, stop, stop, stop.
Stop botol kecap.
lo tuh bukan siapa siapa gue
Kok arahnya jadi ke sini sih?
Gue paham nih arah lo.
Sekarang kenapa jadi bahas posisi gue?
Gue kan udah pernah bahas ya sama lo.
Lo tuh mau jadi gue tuh apa di hidup lo?
Jadi saudara atau jadi pacar sih?
Tapi kan lo nolak dua-duanya.
Jadi kenapa harus dipertanyakan itu sekarang posisi?
Posisi gue tuh lo maunya apa?
Serah lo deh.
Gini ya kerupuk kulit.
Lo gue kasih waktu buat mikir.
Lo tuh mau gue jadi apa di hidup lo?
Gak perlu waktu.
Gue udah tau lo bakal jadi apa, tau gak?
Jadi mending lo jangan ganggu gue ya.
Jauh-jauh mau kasih botol kecap permisi.
Kok berhenti di sini sih?
Kamu kan biasanya minta berhenti sama aku di sini, Ra.
Aku cuma pengen ngertiin privasi kamu aja.
Kalau selama ini sikap aku selalu keras sama kamu.
Aku tuh gak tenang lihat kamu terus-terusan marah sama aku.
Tapi kalau memang kamu nggak mau turun di sini, kita lanjut lagi ke dalam ya.
Gue turun di sini aja.
Aku akan ngelakuin hal apa pun untuk tebus kesalahan aku.
Kasih kesempatan aku untuk memperbaiki semuanya.
Dan kita mulai dari awal lagi ya.
Aku cuma gak mau kamu ngejalanin perjodohan kita secara terpaksa.
Aku cuma pengen kamu bahagia sama aku, Ra.

Sangat yakin gue pasti bisa dapetin hati lo, Ra.
dur butuh diri

Kayaknya kejadian kemarin beneran bikin Davin menyerah deketin Rara.
Pak, jadi Pak Togar itu datang jam berapa?
Saya itu punya banyak urusan, Pak.
Di surat undangan Ibu jam 9 kan?
Dan sementara sekarang?
Baru jam 7.
Ibu datangnya kecepatan.
Bapak ini gimana sih?
Seperti kurang paham aja.
Orang tua murid di sekolah ini bukan orang biasa, Pak.
Kami itu orang tua yang sibuk, Pak.
Jadi saya nggak punya banyak waktu.
Sebaiknya Bapak langsung hubungi Pak Togar.
Untuk datang menemui saya sekarang secepatnya.
Saya ngerti, Bu.
Orang tua siswa dan siswi kami itu sibuk.
Tapi guru dan staf juga punya jam masuk masing-masing.
Jadi Ibu tenang saja.
Saya akan segera hubungin Pak Togar.
Biar permasalahan ini cepat selesai.
Saya tidak ingin ada kriminalitas di sekolah ini.
Aduh, semoga Mami bisa bikin hukuman gue diperingan.
Gue gak mau di DO.
Belum lagi gue harus ngadepin bullying satu sekolah.
Mau ditaruh di mana muka gue?
Itu emang kerupuk kulit tuh palanya batu banget.
Emang susah banget dibilangin.
Kalau udah milih A ya udah A.
Mulu gak bisa tuh dibelokin ke Z.
Bingung gue gimana lagi cara bujukinnya dia ya.
Bentar, bentar, bentar, bentar, bentar.
Gue seneng banget ketemu sama lo.
Punya muka kenapa senang paskali?
Baru habis menang undian kah?
Gue ketemu sama superhero kayak lo.
Beta punya perasaan ini tidak enak, kawan.
Kalau Ale sudah pintar bermain kata ini.
Lo ngerti lah pasti.
Gue butuh bantuan.
Beta punya feeling ini batul skali to.
Ada apa ini?
Ya, intinya adalah gue punya permintaan sama lo.

karena ale punya urusan
Ini pasti tidak jauh dari perempuan kepala batu itu toh.
Karena ale punya urusan.
Itu cuma itu saja.
Emang sahabat beta nih udah mengerti beta banget ya.
Jadi itu betul?
Ini misi yang sangat penting.
Lu itu kan masih punya permintaan yang harus dikabulin sama Michelle.
Sama kerupuk kulit tuh.
Nah, gue minta lu pakai ini nih.
Untuk bantuin gue sekarang.
Jadi sekarang ini.
Tidak mau, kawan.
Karena beta mau pakai kesempatan itu nanti-nanti saja.
Setelah beta sudah memikirkan apa yang pantas beta minta sama Michelle.
Karena beta punya jasa itu tidak main-main toh.
Kalau lu bantuin gue, jasa lo akan semakin levelnya tuh semakin naik, semakin tinggi.
Buat Michelle ini berguna dan lebih berguna lagi buat nama baik sekolah ini.
tidak boleh kita berguna kawan
Selamat pagi, Bapak.
Tadi tiba-tiba ngomong kau nama baik sekolah maksudnya apa?
Gini, Pak Togar.
Nggak usah gini-gini dulu.
Macam mana mau mengharumkan nama sekolah?
Baju kau aja kau tak masukin. Iya, biasa, Pak.
Yang namanya sekolah itu harus tetap rapi.
Kau kancing baju kau di atas.
Ah, itu dong kayak.
Itu kan rapi. Tadi masalahnya apa?
Gini Pak Togar, Pak Togar tuh udah lihat kan video viralnya Michelle.
Lo tau kan?
Aku sudah dengar itu.
Ah, terus macam mana?
Ini berlanjut nih, Pak. Kan yang upload saya.
Jadi tiba-tiba saya itu dihubungin sama pihak GTV.
Paten kali ini. Ini televisi GTV.
Ini keren banget. Ini salah satu TV favorit saya juga ini.
Pihak GTV itu minta untuk Michelle jadi bintang tamu di salah satu acaranya GTV.
Dia diminta bintang tamu.
Tapi ini ada satu masalah nih, Pak.
Saya udah coba bujukin Michelle, tapi Michelle-nya nolak.
Nah, padahal menurut saya ini kan kesempatan emas banget kan Pak buat Michelle.
Dan lebih bagusnya lagi apa?
Tahu kalau oh Michelle tuh anak dari SMA Garuda.
Apa enggak nama baik sekolah ini makin harum, makin kece, Pak?
Ini kesempatan harus Michelle mau.
Macam mana caranya?
Makanya kau harus berusaha meyakinkan dia.
Supaya dia mau terlibat masuk di dalam TV itu.
Eh, kau jangan bengong.
Kau bantu juga si Rifki.
Kau rayu juga supaya dia mau masuk TV.
Ini kesempatan ini.
Oh, ada yang telpon.
Ya, Pak Basuki.
Siap, Pak, siap, siap, siap, siap.
Ya udah gitu aja dulu ya.
Saya mau ke ruangan Pak Basuki. Iya, mungkin.
Usahakan si Michelle itu biar masuk GTV tadi.
Jangan sampai enggak.
Ya, Bapak nggak bisa lama-lama ini.
Saya ke ruangan dulu.
Soalnya kalau kita ngobrol terus nanti saya ditegur. Iya.
Kayaknya Pak Basuki udah nungguin Bapak.
Saya jalan.
Nih, dengarkan tadi Pak Togar.
Jadi udah ya.
Lu bantuin gue ya.
Demi nama baik sekolah ini.
Sabar dulu, kawan.